Otoritas Jasa Keuangan resmi terbitkan aturan resmi dana investasi infrastruktur berbentuk kontrak investasi kolektif atau Infrastructure Fund.
Aturan ini diterbitkan untuk mendukung pembiayaan infrastruktur yang masuk dalam Rencana Pembangunan Jangka Menengah Nasional.
Kepala Departemen Komunikasi dan Internasional OJK menjelaskan aturan ini memberikan fleksibilitas bagi perusahaan manajer investasi untuk menerbitkan produk infrastructure fund.
Sehingga pihak swasta bisa ikut berinvestasi dalam pembiayaan infrastruktur jangka menengah nasional.
Dilansir cnnindonesia.com, produk baru ini bisa menjadi bagian solusi untuk mengurangi keterbatasan anggaran belanja negara untuk pembiayaan pembangunan infrastruktur.